Kabut asap yang menyelimuti Provinsi Riau kian mengkhawatirkan. Permintaan masker dan vitamin di toko obat dan apotek pun mulai meningkat.
Di Pekanbaru, warga datang silih berganti untuk membeli masker dan vitamin.
Selain itu, warga juga banyak belanja obat batuk dan flu karena terpapar asap.
Apotek dan toko obat mulai menambah persediaan barang agar kebutuhan masyarakat terpenuhi.
Kalau misalnya kunjungan yang paling banyak diminati itu kayak misalnya orang tua yang mau beli masker.
Apalagi untuk vitamin anaknya yang sekarang ini kabutnya udah mulai meresahkan.